Antisipasi terjadinya kerusuhan atau kaburnya tahanan di lapas.
Jajaran Kepolisian Sektor Majalengka Kota.
Selasa pagi melakukan patroli rutin di Lembaga Permasyarakatan Kelas 2B Majalengka.
Di Lapas Majalengka ini tercatat sebanyak 265 orang menghuni lapas.
Jumlah tersebut melebihi kapasitas lapas sebanyak 175 orang.
Kelebihan kapasitas merupakan salah satu kendala.
Yang dihadapi lembaga pemasyarakatan yang ada di Indonesia.
Hal ini menjadi salah satu pemicu peristiwa yang terjadi di Lapas Pekanbaru.
Pengamanan di Lapas Majalengka ini kita perketat.
Memang bukan karena hanya ada kejadian.
Tanpa ada kejadian di LP rutan di mana pun.
Kita tetap melakukan pengamanan ketat.
Karena moto kita yaitu waspada jangan-jangan.
Artinya kita tetap waspada.
Informasi baik itu mengenai pengamanan atau hal apa.
Apa pun, benar atau tidaknya, kita tetap untuk dilakukan pengawasan.
Baik itu pengawasan luar maupun ke pengawasan dalam.
Kepala Kepolisian Sektor Majalengka Kota AKPM Suparman mengatakan.
Pihaknya bersinergi dengan pihak lapas dalam mengamankan lapas.
Kepolisian wajib hukumnya untuk bersinergi dan mengamankan lapas ini dengan rekan-rekan lapas juga.
Yang kedua, kami hasil rapat.
Di tingkat Polres juga Kapolres mengatakan bahwa.
Setiap jam, malam maupun siang, itu harus kita tetap pantau itu lapas.
Dengan adanya patroli gabungan ini,
Diharapkan peristiwa yang terjadi di Lapas Pekanbaru Riau.
Tidak terjadi di wilayah hukum Majalengka.
Yanuar Aditya, Majalengka.